Orang yang hatinya murung.
Biasanya tidak menikmati indahnya hari.
Rugi jika kamu diliputi dengan kesedihan, nak.
Aku teringat kepada ibuku, Paman.
Aku kangen sekali dengan ibu.
Kadang aku berpikir.
Karma apa yang telah kulakukan?
Hingga harus memisahkan aku dengan ibu.
Semua yang menimpa kita.
Bukan akibat karma, anakku.
Sang Hyang nu ngersakeun.
Kalau boleh tahu, nak, asal kamu dari mana?
Dan tujuan kamu ke mana?
Aku tidak punya asal dan tidak punya tujuan.
Aku hanya mengikuti arah angin.
Ambu, Paman.
Ini ada Paman Resi.
Apa yang dirasakan, Nyi?
Badanku terasa sakit semua.
Apa tadi kamu menumbuk padi lagi?
tidak ada apa apa lagi
Tubuhmu sudah tidak kuat lagi.
Untuk melakukan pekerjaan itu, Nyi.
Aku terpaksa, Resi.
aku terpaksa resi
Hanya itu yang dapat kulakukan.
Untuk memberi makan anakku.
Tapi kamu harus memikirkan kesehatannya.

Ramuan obat ini kepada ibu.

Cara meramunya? Iya, Paman.
kamu tahu cara meramunya
ya pak mat
Itu pada Rizky.
berikan itu kepada resi
berikan itu kepada resi
Buat paman.
Tidak usah, Asep.
Kami permisi, Nyi.
Jangan lupa minum ramuan.
Ya.
terima kasih pak mat
terima kasih pak mat
Paman.
terima kasih pak mat
Kenapa tadi teh makanannya nggak diterima saja atuh?
Kalau diterima makan kita nggak kelaparan kayak gini, Ki.
Paman tidak boleh seperti itu.
Mereka itu lebih membutuhkan makanan.
Dibandingkan kita.
Keun segala rupa ge.
Tapi Raden, wajarkan kita kalau nerima upah mah.
Dia kan ngasih makanan buat upah kita.
Benar, Darpa.
Tapi dalam melakukan suatu kebaikan,
Kalian jangan berharap untuk minta balasan dari orang lain.
Biar Sang Yang Nu ngarasakan yang berhak membalasnya.
Pangampunten, Resi.
Ya, di sana.
Berkat Resi, istri saya sudah sembuh.
Buat bekal perjalanan.
Tidak usah, Ki. Tidak usah.
Sayang kalau ditolak mah ya.
Terima kasih Kisanak.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Terus apa, Paman?
Teu nyangka nya ieu milik mah aduh.
Selain Gelap Nyawang dan Lampung Jambu.
Ternyata ada orang lain yang mengutus pembunuh bayaran untuk menghabisi.
Kenapa kau menyerangku?
Aku adalah orang yang diutus untuk membunuhmu.
Siapa yang mengirimmu?
Kau tak perlu tahu.
Rupanya makin banyak orang yang menghendaki kematianku.
Terlalu berbahaya jika aku mengejarnya.
Melawan Papak Rahang saja kamu tidak bisa.
Rangkawi, Rangkawi, Rangkawi.
kau tidak bisa menggambariku
semoga saya tidak akan menyampah
ampun tapi aku akan menggambarimu
Ampun, Ki.
Walaupun Papa Grahang bukan tandingan hamba.
Tapi jangan dikira seekor musang tidak sanggup mengalahkan serigala.
Musang punya 1000.

Untuk membuat serigala jatuh dalam lubang kematian.
Jika Ki Banyak Sumba masih memberikan kesempatan kepada hamba.
Kuberi kau satu kesempatan lagi.
Rasanya badanku sakit semua.
Hanya saja aku merasa seluruh badanku.
Pegal dan nyeri.
tapi aku tidak bisa
Mungkin karena semalaman aku menemanimu di sini.
Maafkan aku, Cece.
Aku jadi menyusahkanmu.
Seharusnya Cece tidak perlu menungguiku seperti ini.
Aku sangat mencemaskanmu, Rai.
Aku tidak bisa meninggalkanmu dalam keadaan sakit seperti ini.
Malah akan membuatku semakin gelisah.
Terima kasih, Cece.
Cece sudah perhatian pada.
Aku.
Sudah seharusnya seperti itu, Rai.
Aku sangat menyayangimu.
Hanya ini yang bisa kulakukan untukmu.
Kenapa Cece sikapnya tiba-tiba baik sekali padaku?
Apa Cece punya maksud lain?
Dia hanya karena kasihan saja padaku.
Sepertinya kau tidak suka dengan kehadiranku di sini.
Jika memang begitu, aku tidak akan mengganggumu.
Aku senang Cece menemaniku.
Aku jadi berhutang budi pada Cica.
Ini sudah menjadi kewajibanku kepadamu, Rai.
Bagus kalau kau merasa tahu diri, Rengganis. Aku akan
Membuatmu semakin tergantung padaku. Kenapa, Nak? Orang yang hatinya murung biasanya tidak menikmati.

Aku teringat kepada ibuku, Paman. Aku kangen sekali dengan ibu. Kadang aku
Berpikir karma apa yang telah kulakukan hingga harus memisahkan aku dengan ibu. Semua yang menimpa kita.
Sang Yang nu ngersakeun semua berkuasa atas segala.
Segala sesuatu yang menentukan kehidupan kita. Garis nasib sudah ditentukan, anakku. Tapi aku merasa apa yang kujalani sangat
Menjalaninya. Paman mengerti, Paman. Kadang manusia tidak mengerti apa yang dikehendaki Sang Hyang Nu.
Agung. Tapi percayalah, Sang Hyang Nu Agung tidak akan membebani seseorang.
Melebihi batas kemampuannya. Kamu pasti sanggup untuk menjalaninya, Nak. Aku mengerti, Paman.
Aku akan berusaha menjalani apa yang telah ditentukan oleh Nu Agung.
Kendalikan dirimu, Raden, untuk mengalahkan lawan.
Amarahmu hanya akan membuat gerah.
amaramu hanya akan membuat gerak